Penumpang pesawat Air Asia dari Sydney, Australia.
Diperiksa otoritas Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali.
Salah satu penumpang dianggap mengganggu keselamatan penerbangan.
Karena membuat kegaduhan saat pesawat mengudara.
Dolden Aaron Gerard, warga negara Australia.
Jumat siang diperiksa di kantor Otoritas Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Kamis malam, pria berusia 25 tahun ini.
Sempat ditahan di kantor imigrasi Ngurah Rai.
Dolden ditahan bersama 10 rekannya yang terbang dalam satu pesawat.
Air Asia rute Sydney Denpasar.
Ke-11 turis Australia tersebut dilaporkan awak pesawat.
Karena salah seorang di antaranya berteriak akan meloncat saat pesawat mengudara.
Ulah ini dinilai mengganggu keselamatan penerbangan.
Awalnya dari pengakuan dari teman-teman cabin crew bahwa
Dia pesan makanan, karena kemudian makanannya belum datang.
Dia bikin ulah seperti itu.
Dengan bercandanya itu ada kalimat yang disampaikan tadi bahwa.
Saya, apa perlu saya yang pertama loncat?
Dari pesawat ini sekarang.
Bahasa itu ditegur sama pihak cabin crew.
Kemenkum menyatakan bahwa tidak boleh berkata seperti itu.
Karena yang lain membuat yang lain jadi mendengar resah.
Sampai 3 kali ditegur karena membuat berisik di situ, membuat kegaduhan.